Ledakan keras terjadi di permukiman padat penduduk di Pasuruan, Jawa Timur sekitar pukul 12.15 Kamis siang.
Jumlah ledakan diperkirakan sebanyak 4 kali.
Warga sekitar sempat mengira sumber ledakan berasal dari tabung LPG.
Namun akibat ledakan ini seorang anak mengalami luka.
Dalam video amatir usai ledakan, kepanikan warga sekitar terjadi usai ledakan.
Seorang wanita menggendong seorang anak yang mengalami luka di bagian kaki dan wajah.
Ledakan terjadi di permukiman padat penduduk di Kelurahan Pogar RT 01 RW 01 Kecamatan Bangil, Pasuruan, Jawa Timur.
Ledakan keras ini sempat membuat warga sekitar ketakutan.
Korban luka akibat ledakan selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Bangli.
Polisi masih menyelidiki peristiwa ledakan ini.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia.
Irsya, bisa diceritakan kronologi terjadinya ledakan sekitar pukul 12.15 dan bagaimana hasil penyelidikan lebih lanjut terhadap ledakan kali ini?
Terima kasih Bang Yuda.
Selamat siang, saudara.
Kejadian ledakan terjadi pada pukul 12 lebih 15 menit.
Ledakan sekitar empat kali di daerah di sekitar rumah pelaku yang inisial AB.
Di mana ledakan tersebut.
Cepat membuat panik warga sekitar.
Tepat pukul 1 lebih 15 menit Kapolda Jawa Timur mendatangi lokasi untuk melakukan olah TKP dan meminta keterangan di sekitar warga.
Irsya, Anda bisa menceritakan sebenarnya tadi Anda katakan pelaku.
Apakah memang ledakan ini diduga akibat tabung LPG ataukah memang ada ledakan diakibatkan dari bom rakitan atau hal lain?
Menurut saksi mata di
Lokasi kejadian, pelaku yang berinisial AB itu sempat mengancam anggota polisi untuk diledakkan bersama-sama.
Kemudian dari situ pelaku kabur dan hingga saat ini masih dalam pengejaran polisi.
Baik, Irsya Priyongko, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Sekarang kita terhubung dengan Kabid Humas Polda Jawa Timur,
Kombes Frans Barung Manggera.
Pak, bisa ceritakan.
Siang CNN.
Selamat siang pemirsa CNN di mana pun berada.
Iya, Bapak, tadi bisa Anda ceritakan kronologis kejadian.
Diduga memang ada pelaku yang dengan sengaja akan melakukan peledakan di kawasan sekitar Bangil.
Bisa Anda ceritakan mengenai kejadian ini, Pak?
Begini, ada seseorang yang saksi ini, saksinya tidak perlu kami sebutkan.
Bahwa melaporkan kepada kami.
Bahwa terjadi 3 kali ledakan di rumah kontrakannya.
Nah, tentunya ledakan ini diketahui karena yang bersangkutan tentu sekitar rumah itu.
Melaporkan. Ketika polisi datang ke rumah kontrakan di Bangil, Pasuruan.
Kemudian di dalam rumah kontrakan itu tergesa-gesa keluarlah seseorang pria dan ibu serta anaknya.
Saya ulangi, membawa ransel.
Dan kemudian kita.
Melakukan pengejaran kepada yang bersangkutan.
Kemudian di lorong itu terjadi ledakan lagi.
Sehingga mengakibatkan satu anak ini yang bersama-sama dengan ini mengalami luka.
Dan kita berhasil mengamankan ya, mengamankan ibu itu.
Dan anak ini oleh kepolisian langsung diangkat ke rumah sakit.
Kita fokus kepada anak ini karena anak ini mengalami luka, jadi kita.
Mengalami mengantar yang bersangkutan ke rumah sakit.
Dan kemudian ibu itu juga kita lakukan yang namanya.
Mengamankan yang bersangkutan untuk kita periksa di kepolisian, di Polres.
Nah, kami memang belum menyampaikan ke publik tentang ya.
Tentang apakah kandungan daripada ledakan ini, apakah high explosive.
Low explosive.
Biarkan scientific identification kepolisian yang akan berbicara.
Mengenai laboratorium forensik dan identifikasi yang akan dilaksanakan itu.
Nah, fokus kami adalah pengejaran dulu, kemudian memeriksa ibu ini dan ibunya.
Ya, Pak Frans, tadi Anda katakan ada tiga orang terduga pelaku.
Yaitu seorang pria, kemudian juga seorang wanita dan anak kecil yang menjadi korban.
apakah ada informasi
apakah ada informasi
Ada informasi terkait identitas ketiga orang tersebut?
Ataupun memang mereka apakah warga Pasuruan?
Berdasarkan informasi dari tetangga ataupun kerabat yang ada tinggal di kawasan ini.
Anaknya pun sudah kita melarikan diri juga tahu.
Tetapi izinkan dulu.
Kami media.
Polri akan mengalami kesulitan.
Saja dulu.
Identitas ini masih kita lakukan.
Menjadi bagian daripada konsumsi kami. Ya, terkait.
Pak Frans, ini terkait dengan tadi Anda katakan ledakan terjadi lebih dari dua kali bahkan tiga kali.
Apakah memang sudah ada penyidikan mengenai rumah tinggal tersebut?
Apakah masih ada kemungkinan?
Sejumlah bahan aditif lain ataupun bom rakitan lain.
Kalau identifikasi yang rumah kontrakan sudah, pemilik orang-orangnya sudah.
Pak Frans, terakhir di TKP ditemukan sejumlah KTP.
Adakah informasi terkait dengan penemuan KTP ini, apakah terkait dengan terduga pelaku ledakan kali ini?
KTP itu biarlah konsumsi kami untuk melakukan pengembangan di dalam rangka untuk. Kalau.
Baik, terima kasih Pak Frans.
Ya.
Terima kasih, Pak Frans Barung.
Informasi Anda sangat kami butuhkan terkait dengan ledakan yang terjadi di kawasan Pasuruan.